Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengunggah sebuah rekaman lagu lewat akun Twitternya yang berjudul Sontoloyo.
Lagu ini merupakan hasil kolaborasi bersama dua penyanyi asal Indonesia, yaitu Ahmad Dhani dan Sang Alang.
Berawal dari puisi ciptaan Fadli Zon berjudul Sontoloyo, puisi ini kemudian diubah menjadi sebuah lirik lagu.
Oleh Alang dan nyanyikan bersama dengan Ahmad Dhani.
Lagu berdurasi 3 menit 19 detik ini baru menampilkan foto Fadli, Dhani, dan Alang beserta grafis lirik lagu Sontoloyo.
Rencananya lagu ini akan dibuatkan klip video sungguhan.
Dari lagu tersebut sebelumnya Presiden Joko Widodo sempat mengingatkan warga berhati-hati karena banyak politisi Sontoloyo.
Pernyataan itu dilontarkan Jokowi saat menghadiri pembagian sertifikat tanah di Kebayoran Baru pada Selasa 20.
Oktober yang lalu.